Menteri Keuangan RI Sri Mulyani terpaksa melimpahkan tugas kepada wakilnya.
Suahasil Nazara untuk memberikan paparan soal asumsi ekonomi makro dalam rapat bersama dengan Komisi 11 DPR pada Kamis siang. Karena maraton, jadi kalau diizinkan Pak Wakil Menteri yang bicara. Makasih, Pak. Mohon maaf.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengalami kesulitan mengeluarkan suara.
Saat berbicara karena tengah terjangkit virus infeksi saluran pernafasan atau ISPA.
Rapat lanjutkan dengan paparan dari Wamenkeu dan juga dilanjutkan dengan tanggapan dari fraksi-fraksi partai.
Karena maraton, jadi kalau diizinkan Pak Wakil Menteri yang bicara.
Makasih, Pak. Mohon maaf.